Ya, perkembangan dunia otomotif khususnya kendaraan listrik semakin maju dan pesat.
Baik secara nasional maupun skala global.
Sudah saatnya bagi kita untuk beralih ke kendaraan listrik dan mulai meninggalkan kendaraan konvensional.
Berbasis bahan bakar fosil.
Namun sebagian orang masih memiliki keraguan karena belum bisa menimbang untung rugi pemakaian kendaraan listrik ini.
Dan kita bahas lebih lanjut sudah bersama saya melalui sambungan virtual pengamat otomotif Munawar Khalil.
Selamat pagi Pak Munawar.
Selamat pagi, Mas Ferdi.
Baik, terima kasih Pak Munawar sudah bergabung dengan kita.
Tadi saya sudah coba untuk mengulas sedikit Pak Munawar bagaimana untung rugi.
Jika kemudian mengoperasikan mobil listrik ini.
Walaupun kita sudah menyadari di Indonesia, di Jakarta sendiri juga sudah ada beberapa begitu ya.
Dan penjualannya semakin meningkat dari tahun ke tahun.
Nah, pertanyaannya adalah seberapa siap sih sebenarnya?
Apakah sudah siap atau belum?
Elektrifikasi ini kan sudah di depan mata ini, Pak Munawar, silakan.
Ya baik, ini pertanyaan siap nggak siap itu pertanyaan yang sangat klasik. Ya.
Sesungguhnya ya siap nggak siap ya kita harus siap.
Harus siap ya.
Karena ini kan tuntutan global.
Saya kira semua negara di dunia ini sudah bersepakat melalui kesepakatan.
Mencapai net zero carbon di tahun.
2050. Nah, semua negara sudah mengambil langkah-langkah untuk menuju ke arah sana ya.
Jadi seperti Inggris misalnya tahun 2035 membuat ketentuan tidak akan menjual lagi mobil-mobil berbahan bakar.
Jadi semuanya full electric.
Malah Swedia lebih radikal, lebih ekstrim.
Malah tahun 2020.
Semua mobil yang dijual harus elektrik.
Nah, bagaimana dengan Indonesia?
Saya kira kemarin Pak Presiden Jokowi juga sudah mengeluarkan banyak sekali peraturan baru ya.
Yang menuju untuk apa istilahnya ya, percepatan ke arah elektrifikasi.
Dan di roadmap elektrifikasi kita juga salah satunya adalah.
Prioritas untuk dielektrifikasi adalah kendaraan pemerintah ya, instansi ya.
Nah, siap nggak siap, ya kita harus siap.
Tadi saya sempat dengarkan Mas Ferdi menyebut beberapa kelebihan dan kelemahan dari mobil atau listrik lah.
Nah, saat ini saya kira ya mobil masih belum.
Terjangkau oleh kebanyakan orang ya.
Harganya masih mahal.
Ya, baterainya mahal.
Tapi sebetulnya kita bisa lebih fokus untuk ke sepeda motor.
Kita menjual kendaraan sepeda motor ini per tahun itu bisa sampai saya kira 4 juta unit.
Nah, kalau itu aja kita bisa kurangin sepeda motor yang berbahan bakar fosil dengan kendaraan listrik.
Saya kira itu juga sangat membantu.
Mempercepat elektrifikasi di Indonesia.
Terus, nah, kenapa saya bilang motor?
Charging station itu masih sangat terbatas.
Nah, kalau motor kan kapasitas baterainya lebih kecil.
Jadi orang bisa nge-charge di rumah.
Mungkin juga tanpa perlu menambah daya.
Kalau punya mobil listrik, dengan sendirinya kita harus tambah daya.
Karena kalau pakai daya yang ada, nggak cukup.
Ya, kita harus cabut semua itu kulkas dan lain-lain.
Ya, rata-rata orang misalnya berapa?
Kalaupun tidak, ya itu sangat lama.
Nah, ini menimbulkan hambatan baru kan buat orang nggak praktis gitu.
Jadi motor saya kira lebih masuk akal.
Nah, yang kedua juga ini menyangkut dengan apa ya? Kenapa orang enggan untuk migrasi ke mobil listrik saat ini adalah, atau ke kendaraan listrik pada umumnya adalah menyangkut soal range anxiety.
Orang takut ini cadangan daya baterai saya ini nyampe nggak? Ya.
Kalau keluar kota, yang ada di rest area jalan tol misalnya.
Nah, dan ini tidak praktis gitu.
Sementara kalau pakai mobil bensin, tinggal nyari pom bensin, cuma 5 menit, mungkin 10 menit, langsung jalan lagi.
Jadi orang masih mempertimbangkan itu juga.
Sisi kepraktisan dan jarak tempuh gitu.
Kalau dengan bensin atau solar atau diesel.
Kan nggak ada batas.
Di setiap titik, setiap berapa kilometer kita ketemu pom bensin.
Nah, tapi memang masyarakat harus didorong ke arah elektrifikasi ini.
Jadi ini di sini peran pemerintah kan hanya memberi insentif menurut saya dengan pajak yang lebih murah, ganjil genap, yang lain dan lain-lain.
Tanda petik memaksa ya, Mas ya.
Dengan membuat aturan dan lain-lain.
Yang memaksa industri untuk satu, selain menjual kendaraan listrik, mereka juga berinvestasi di charging station.
Nah, dan bagaimana caranya bisa memproduksi mobil-mobil listrik yang lebih murah?
Kemarin Wuling saya kira sudah memberi contoh yang baik.
Di saat yang lain masih menjual dengan harga 800 sampai 900 juta, dia bisa kok menjual 300 juta, di bawah 300 juta malah.
Nah, memang tempuhnya lebih pendek.
Ya, mobilnya juga kecil.
Tapi itu saya kira pesan yang berani.
Karena ya mungkin awal-awal ini sebaiknya memang untuk city car gitu.
Kan rata-rata orang.
Kita ambil contoh kota besar seperti Jakarta.
Sehari berapa kilo sih kita jalan?
Dari rumah ke kantor, mungkin mampir ke mall, makan siang, atau ke mana.
Jadi kalau dengan jarak tempuh 150 kilo untuk sekali pengisian daya, saya kira bisa untuk 3 hari kan.
Nah, jadi itu yang saya bilang.
Jadi karena caranya pemerintah juga harus.
Bisa mendorong pabrikan untuk mulai memberikan kuota.
Seperti di negara-negara lain.
Misalnya dari secara bertahap ya.
Terus dinaikkan secara bertahap.
Sampai kita pada waktunya nanti, seperti di negara-negara Eropa, kita hanya akan jual mobil listrik.
Pak Munawar gini.
Kalau melihat untung rugi itu tadi, apakah kemudian ini bisa membuat masyarakat menerima atau memang hanya sekedar euforia saja?
Karena keterbatasan keterbatasan ini juga masih perlu dikaji dan infrastruktur pendukungnya memang kita akui belum sesiap itu.
Apalagi untuk mobil ya.
Nah, untuk motor sendiri Anda bisa melihat tidak?
Walaupun market pasarnya lebih besar begitu.
Ya, itu tadi.
Kalau pemerintah tidak proaktif mendorong, yang tadi yang saya sebutkan ya.
Baik insentif maupun mempercepat dan memaksa, sedikit memaksa.
Pabrikan untuk menjual motor listrik, semua orang cenderung mencari cara yang mudah dan praktis.
Ya, jadi memang untuk pindah ke sana itu memang.
Sedikit harus dipaksa.
Karena kalau enggak, kalau dibiarkan orang bisa memilih dengan sendirinya, semua orang akan memilih cara yang praktis.
Yang bisa isi bensin saat, ya, tidak takut kehabisan daya baterai gitu.
Nah, jadi mau nggak mau ini ya memang harus terlibat.
Karena negara lain juga melakukan yang sama.
Kalau untuk negara begitu ya, apakah kemudian juga linier dengan berkurangnya devisa impor BBM?
Kalau gencarnya untuk kemudian dipakai atau dianjurkan untuk penggunaan mobil listrik atau kendaraan listrik.
Khususnya sepeda motor atau mobil ini.
Ketika penggunaan BBM fosil berkurang, ya kita juga nggak perlu banyak impor lagi dong.
Nah, kenapa saya tadi dari awal dorong supaya kita prioritaskan ke sepeda motor.
Yang kedua, baterai motor itu kecil.
Jadi mungkin ada yang bisa sistemnya portable.
Jadi kalau orang berangkat dari kantor, misalnya dari rumah ke kantor, sampai di kantor dia bisa cabut baterainya.
Dia bisa charge di kantornya.
Seperti kita zaman dulu.
Sebelum, sorry, di era awal smartphone, kita ke mana-mana bawa baterai cadangan ya.
Nah, sekarang kan kita paling bawa charger.
Atau power bank.
Oke, Pak Munawar gini terakhir.
Kita tahu bahwa yang sekarang lebih gencar untuk berkompetisi di pasar untuk kendaraan listrik ini adalah pemain pemain baru.
Pemain lama seperti Hyundai atau Honda, sorry, Suzuki.
Ini justru terasa kurang meramaikan.
Apa yang kemudian Anda lihat di sini?
Apakah masih menimbang nimbang dampak lingkungan?
Karena kan juga persoalan limbah baterai ini juga jadi persoalan emisi.
Tapi ini tentu akan menjadi kajian tertentu gitu ya.
Buat saya sih simple ya.
Dampak lingkungan segala macam itu jadi concern semua orang memang.
Tapi buat industri bukan itu.
Buat bisnis, buat industri, ya semua bisnis kan mencari profit.
Kalau bisa mendapatkan profit dengan cara gampang, kenapa saya harus mencari profit dengan cara yang susah?
Kalau harus menjual mobil listrik, artinya harus investasi lagi untuk bikin mobil listrik yang sangat berbeda dengan mobil konvensional yang sekarang.
Saya bikin kan begitu.
Nah, itu makanya tadi saya bilang pemerintah harus turun untuk sedikit memaksa industri supaya mereka memproduksi mobil listrik.
Ya, dengan insentif, dengan aturan, gitu.
Jadi kalau enggak ya itu tadi namanya prinsip bisnis.
ya saya disuka kalau bisa mencari uang cari margin
Suka kalau bisa mencari uang.
Cari margin dengan cara yang mudah, kenapa juga saya harus mencari jalan dengan cara yang susah?
Oke, perlu didorong lebih kuat begitu ya.
Karena kalau di Asia, Vietnam juga lebih maju ya dibanding Indonesia untuk mobil listrik.
Malah dia di posisi nomor satu ya untuk kemudian menggalakkan penggunaan mobil listrik ini.
Ini juga nggak lepas dari sebetulnya dominasi industri otomotif global yang sudah 100 tahun saya kira ya.
Eropa, Amerika, bahkan Jepang.
Makanya sekarang pemain listrik nomor satu di dunia kan dari China.
Karena China mendobrak itu dan mereka memberikan alternatif yang lebih ramah lingkungan, lebih selain buat lingkungan ya, juga lebih ekonomis.
Produk-produk China bisa dijual lebih murah.
Ini harusnya bisa membuat industri secara umum.
Tertantang.
Ya, berpacu menghasilkan produk-produk terbaik yang terjangkau, yang affordable, dan ramah lingkungan.
Kita tunggu bagaimana gebrakan itu, bicara untung rugi, bagaimana memaksimalkan untung dan juga meminimalisir kerugian atau dampak-dampak dari kendaraan listrik yang sedang digalakan untuk Indonesia secara khusus.
Terima kasih.
loyalty yang sudah dilakukan oleh penelitian kita dichemicaloltune co id merc fishuuuuuu conquest bal central area era '"